Ke informasi lainnya, Komisi Pemilihan Umum tengah menyelesaikan draft peraturan KPU tentang kampanye pemilihan presiden 2019.
Dari peraturan yang ada saat ini, Presiden Joko Widodo diperbolehkan cuti untuk keperluan kampanye pemilihan presiden tahun depan.
Yang digelar serentak dengan pemilihan anggota DPR, DPRD, dan DPD.
Dalam Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 disebutkan presiden atau wakil presiden yang mencalonkan diri kembali berhak atas cuti kampanye.
Kampanye sendiri digelar 3 hari setelah penetapan calon DPR, DPRD, DPD, dan calon presiden.
Syarat cuti kampanye yang diajukan Presiden ke KPU harus di luar tanggungan negara, artinya dilarang menggunakan jabatan dan fasilitas negara.
Cuti kampanye juga harus mempertimbangkan tugas-tugas penyelenggaraan pemerintahan.
Dan di undang-undang menentukan ketika cuti kampanye itu harus memperhatikan apa tugas-tugas penyelenggaraan negara.
Tugas-tugas penyelenggaraan pemerintahan negara.
Sehingga dengan begitu orang yang menduduki jabatan presiden ketika mau cuti untuk kampanye itu juga mempertimbangkan tadi ya, tugas-tugas menjalankan pemerintahan negara, prinsipnya itu.